Direktorat Jenderal Bea dan Cukai Kementerian Keuangan menegaskan
Rencana pengenaan bea masuk dan cukai tembakau impor.
Bertentangan dengan dua undang-undang yang ada saat ini.
Dilansir dari cnnindonesia.com, persoalannya tarif yang dikenakan.
Dalam RUU tersebut jauh lebih tinggi ketimbang ketentuan.
Yang ada dalam beleid sebelumnya.
Berdasarkan pasal 25 draft RUU Pertembakauan.
Rencananya pelaku usaha yang memasukkan atau mengimpor tembakau.
Berupa lembaran daun, gagang tembakau, sobekan daun.
Yang sudah dipisahkan dari gagangnya.
Selain itu, pelaku usaha yang memasukkan impor tembakau rajangan.
Padahal menurut Peraturan Menteri Keuangan.
Yang merupakan turunan dari Undang-Undang Kepabeanan.
Dan berikut rincian perbedaan tarif yang ada pada rancangan undang-undang.
Dan undang-undang yang sudah ada tentang pertembakauan.
Polemik rancangan undang-undang mengenai tarif cukai tembakau ini.
Membuat Dirjen Bea Cukai Heru Pambudi dan Justinus Prastowo memberikan komentar.